Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia KPU RI memberikan waktu 3 hari kepada para peserta pemilu.
Jika ingin menyampaikan sengketa hasil rekapitulasi suara ke Mahkamah Konstitusi.
Kesempatan tersebut diberikan sejak ditetapkannya hasil rekapitulasi surat suara secara nasional.
Yang telah ditetapkan pada Selasa 21 Mei 2019 pukul 1.46 waktu Indonesia Barat.
Jika tidak ada pihak-pihak yang melakukan gugatan ke MK,
Maka KPU akan melakukan penetapan terkait pemenang pemilu pada 27 Mei mendatang.
Namun jika ada pihak yang melakukan gugatan ke MK,
Maka penetapan pemenang pemilu 2019 akan dilakukan setelah ada hasil keputusan MK.
Terkait gugatan yang dilayangkan oleh para peserta pemilu 2019.
Jadi akhirnya kan kita menetapkan tanggal 21.
Jadi 3 kali 24 jam ke depan, nanti Mahkamah Konstitusi yang hitung sendirilah.
Pokoknya 3 kali 24 jam sejak ditetapkan itu adalah masa untuk mengajukan sengketa.
Jadi kalau sampai dengan 3 kali 24 jam tidak ada pengajuan sengketa.
Maka hasil perolehan suara ini akan kita lanjutkan dengan penetapan calon terpilih.
Tapi kalau masih ada sengketa, maka kita akan menunggu sampai keluarnya putusan Mahkamah Konstitusi.